Setelah 6 jam menerapkan sistem satu arah atau one way.
Kendaraan yang tertahan dari kawasan Taman Safari bisa kembali turun.
One way dibuka setelah kemacetan arus kendaraan dari arah Jakarta sudah terurai.
Tingginya mobilitas warga yang ingin berwisata pada libur Lebaran.
Membuat akses menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat macet total sejak Rabu pagi.
Ekor kemacetan sudah terlihat dari 2 km sebelum keluar tol Ciawi.
Sistem one way pun diterapkan mulai pukul 10 pagi dari Puncak menuju Jakarta untuk mengurai kemacetan.
Sementara pada Selasa, salah seorang wisatawan meninggal dunia setelah terjebak macet di kawasan Megamendung Puncak Bogor.
Wisatawan asal Jakarta ini sempat pingsan terlebih dahulu dan kemudian juga sempat dibawa ke RSUD Ciawi, Kabupaten Bogor.
Meski mendapat penanganan medis, nyawa korban tak tertolong.
Aparat kepolisian menduga korban meninggal dunia akibat kelelahan terjebak kemacetan parah di wilayah Puncak. Ketika yang bersangkutan pingsan, petugas kami di lapangan langsung menghampiri dan melakukan pertolongan pertama. Namun karena yang bersangkutan kondisi makin memburuk, kita langsung evakuasi ke